Mau ngemil enak? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Biasanya lo kalau misalnya ada masalah sama gue, lo selalu bicara sama gue buat cari solusi.
Tapi sekarang apa?
Ternyata lo punya gebetan baru di sini.
Oh, berarti bener selama ini dugaan gue.
Alasan lo datang ke kafe Kenangan lebih cepat karena lo mau gebet Dinda.
Mendingan lo gak usah ke sana. Putri bilang dia mau nyelesain masalahnya sendiri sama nyokapnya.
Lo gak usah ikut campur ya, Ki.
Kemarin lo yang bilang sama gue, usus goreng ada masalah gara-gara siapa?
Gara-gara gue kan. Dan sekarang gue di sini karena gue mau bertanggung jawab.
Gue gak tega ngeliat usus goreng. Gue harus ke sana, gue harus nemenin dia, gue harus jelasin semuanya ke ibu kalau ini itu salah gue.
Kali ini aja lo gak usah ikut campur.
Karena gue mau memperbaiki semuanya.
Percuma lo datang ke sana.
Lu bukannya nyelesain masalah, lu bakal bikin masalah makin parah.
Selama ini lo apa sih? Lo sok jadi hero buat usus goreng.
Sok ngelindungin dia, sok ngejagain dia.
Dan sekarang, di saat dia punya masalah besar kayak gini, lo ngapain berdiri di sini?
Lo kenapa gak di dalam sana, temenin dia, lo bantuin dia selesain masalah.
Gue gak ngerti sama lo ya.
Dan sekarang gue ada di sini karena gue mau bantuin dia. Tapi lo malah ngehalangin gue kayak gini.
Tapi gue bukan pengecut.
Yang ngebiarin usus goreng ngadepin masalah kayak gini sendirian.
Sekarang lo minggir.
Terserah lo mau bilang gue pengecut.
Tapi gue gak pernah mentingin ego gue sendiri.
Bukan saatnya kalian mau saling fighting kayak begini.
Biarkan aja deh Putri selesaikan masalahnya dengan Bu Nawang.
Saya tahu niat kalian baik, oke.
Tapi jangan sampai memperkeruh suasana dong.
Saya juga kalau nurutin ego, saya juga pengen deketin Bu Nawang.
Udah kita tunggu di sini aja.
Yang penting kita tidak pergi ke mana-mana.
Suatu saat mereka butuh, kita ada.

Bingung bedain temen yang mana yang tulus, yang mana yang palsu.

Ji, nggak usah diem diem kayak gitu.
Masa lu baper sih ngeliat gue duduk sama ketawa-tawa bareng sama si Dinda?
Woi, Tak, udah deh.
Mending lu pulang aja sekarang.
Ntar datang lagi kalau udah mau manggung.
ya elah nih cewek
Nih cewek.
Satu juga ikut-ikutan baper kayak si Gio.
Gue bukannya baper.
Ini gue gak mau dituduh caper ke lo.
Siapa yang nuduh lo caper? Eh.
Ji, lo ngomong itu ke dia?
Kalau lu nggak tahu, nggak usah nuduh.
Nih, pacar lu.
Dia nganggep kalau gue manfaatin keadaan lo lagi galau itu buat caper ke lo.
Tapi emang bener kan?
Ternyata lo cuek ke gue karena lo udah ada gebetan di sini.
Biasanya lo kalau misalnya ada masalah sama gue, lo selalu bicara sama gue buat cari solusi.
Tapi sekarang apa?
Ternyata lo punya gebetan baru di sini.
Oh, berarti bener selama ini dugaan gue.
Alasan lo datang ke kafe Kenangan lebih cepat karena lo mau gebet Dinda.
Ini apa-apaan sih?
Lu gak usah aneh deh, Ji.
Masa gue PDKT sama si Dinda?
Gue kan udah jelas ada di Citra.
Kalian berdua gak percaya sama gue?
Lo kan dulu suka gebet cewek sana sini.
Gitu, Cit.
Gue pikir semenjak dia jadian sama lu, dia bener-bener berubah.
Ternyata nggak ada perubahan ya.
Gini ya, gue jelasin deh semuanya biar clear.
Gue sama Atta itu gak ada apa-apa.
Bahkan kita nggak ada ngobrol ke arah PDKT.
Aduh, nggak ada deh tuh.
Tadi Atta emang ngomong sama gue kalau dia galau.
Tapi bukan berarti itu tuh lebih, enggak, udah.
Cuma obrolan antar temen doang.
tadi gue ketawa duduk bareng sama atta
Dan tadi gue ketawa duduk bareng sama Atta.
Jadi apa lagi sih yang mau dipermasalahin? Hah?
Tuh, udah denger kan semuanya?
Udah jelas kan?
Jadi kalau lo semua ngerasa keganggu sama kehadiran gue nggak apa-apa.
Mending gue anggap kita semua gak saling kenal.
Gue mau hidup gue tenang.
Kok lo jadi kasar gini sih sama gue, Tak?
Kenapa gue kasar?
Lu salah, Cit.
Justru gue kayak gini karena apa?
Karena lo berubah, Cit.
Gue sama sekali gak ngenalin lu sekarang.
Gue yang kenal elu itu orangnya asik.
Tapi sekarang enggak.
Sama sekali gue gak ngerasain, Cit.
Gue pikir dengan gue pacaran hidup gue bakal bahagia.
Ternyata makin banyak masalah.
Din.
Maafin gue, Din, karena udah bikin lu jadi kesel.
Lo masih mau kan berteman sama gue?
Gue males punya teman kayak lo semua.
Gue gak sama kayak yang lain.
Gue gak punya pacar, Din.
Gak akan ada cewek yang bisa ganggu lo kayak Citra barusan.
Penting banget ya?
Gue harus tahu status lo apa.
Dari awal gue ketemu sama lo, gue udah jatuh cinta.
Lo gak perlu terusin lagi apa omongan lo.
Gue udah tahu arahnya mau ke mana.
Lo udah tau maksud gue apa?
Lo bakal buang-buang waktu kalau lo ngarepin itu di gue.
Lu udah punya pacar?
Gue harus kerja dulu.
Mending lo pulang sekarang.
Gue udah bohongin lo.
Gue cuma gak mau hidup gue yang udah susah ini makin susah gara-gara cinta.